Kemacetan ya, Reinhard ya.
sejak kemarin ternyata yang tanggal sembilan belas karena hari ini sudah tanggal dua puluh
tapi mudah mudahan bisa menggunakan pecahan betul tadi kata harun
Karena supaya orang nggak terganggu ya.
Karena ini juga misalnya ada juga yang terganggu.
Karena sejumlah warga mengeluhkan mahalnya harga tiket pesawat domestik.
Menjelang Natal dan juga Tahun Baru, khususnya untuk wilayah Indonesia Timur.
Benar sekali, harga tiket naik beberapa kali lipat.
Bahkan ya, penerbangan Jakarta Papua menyentuh angka 15 juta rupiah sekali jalan.
wah mahal banget itu ya
Liburan Natal dan Tahun Baru nampaknya dimanfaatkan sejumlah maskapai.
Untuk menaikkan harga tiket pesawat beberapa kali lipat dari harga normal.
Di antaranya penerbangan ke wilayah Indonesia Timur.
Penerbangan Jakarta Papua menyentuh angka 15 juta rupiah sekali jalan.
Sementara Jakarta Kupang juga mencapai 8 juta rupiah sekali jalan.
Penumpang mau tak mau membayar harga yang sangat mahal ini.
Dan berharap ada kebijakan harga dari maskapai.
berapa kali lipat

Ribuan, sekarang 1 juta ke atas.
Dua kali kali ya, dua kali dari harga.
Saya nggak tahu apa karena liburan, apa karena kejadian yang kemarin.
Saya nggak tahu, tapi terasa, benar-benar terasa.
Mungkin bisa dikaji ulang lagi masalah harga.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengatakan,
Pihaknya akan memanggil pihak maskapai untuk mencari solusi terbaik.
Agar masyarakat tidak merasa keberatan dengan harga tiket pesawat.
Saya juga akan minta kepada Garuda dan Citilink dan Lion.
Untuk meninjau kembali kenaikan tersebut.
Karena itu akan menyulitkan saudara-saudara kita di Indonesia bagian timur khususnya.
Menjelang Natal dan Tahun Baru, PT Angkasa Pura II memperkirakan.
Jumlah penumpang pesawat di 16 bandara akan mengalami peningkatan 8 hingga 10%.
Angkasa Pura telah mempersiapkan beberapa hal.
Di antaranya menyiapkan 3.000 personel.
Mendirikan posko terpadu.
Serta menyiapkan fasilitas dan infrastruktur.
Agar penumpang lebih nyaman dan aman selama berada di bandara.